Bisa dijelaskan, Mbak, untuk kesiapan untuk pencegahan dari penyebaran virus dari kereta api di Jakarta sendiri, baik KRL atau jarak jauh bagaimana, Mbak? Jadi memang kalau untuk di PT KAI Daop 1 sendiri ya, di area Daop 1 Jakarta, ini memang sejak akhir Januari lalu sejumlah sosialisasi dan juga upaya pencegahan sudah kita lakukan. Berupa mulai dari sosialisasi kampanye ke pengguna ataupun
Itu untuk kereta api jarak jauh di Stasiun Gambir, Stasiun Pasar Senen, Jakarta Kota.
Dan juga di sejumlah stasiun KRL ini sudah dilakukan.
Menghimbau kepada seluruh pengguna jasa, baik itu pengguna KA jarak jauh.
Ataupun juga pengguna KRL untuk dapat memahami kondisinya.
Jadi sehingga memang jika memang yang bersangkutan sedang dalam kondisi tidak sehat.
Ataupun juga memiliki satu gejala-gejala tertentu seperti demam dan lain-lain.
Mungkin tidak memaksakan diri untuk beraktivitas.
Dan menggunakan public transport.
Ketika rencana pemasangan seperti thermal scanner untuk jarak jauh.
Itu kira-kira ada masa waktunya berapa lama, Mbak, yang akan di?
Ya, baik. Jadi memang untuk peningkatan upaya pencegahan lebih lanjut ya.
Kita juga rencananya akan melakukan pemasangan thermal scanner.
Beberapa perangkat tersebut di stasiun-stasiun KA jarak jauh dalam waktu dekat ini.
Nanti kita akan informasikan kembali dan tentunya kita mohon pada saat.
Perangkat-perangkat tersebut sudah terpasang, masyarakat untuk dapat kooperatif.
Artinya misalnya ada yang ditemukan dalam kondisi-kondisi tertentu.
Memang tidak dimungkinkan untuk berangkat.
Nanti pasti kita tim kesehatan kami yang tersedia di poskes.
Akan melakukan proses pendampingan, apakah itu nanti akan dirujuk ke rumah sakit tertentu.
Atau bisa ditangani di sana seperti itu.
PT KAI Daop 1 juga instruksikan petugas kebersihannya.
Melakukan pembersihan dengan menggunakan cairan desinfektan.
di lingkungan stasiun jarak jauh dan stasiun KRL Jabodetabek.
Hal ini dilakukan sebagai bentuk antisipasi pencegahan.
Penyebaran virus corona. Tim Liputan, CNN Indonesia.